Ternyata anak-anak aja nyamperin ke basecampnya Black Cobra.
Dan mereka ke sana ngeroyok Rio, Be.
Dan sekaligus ambil jaket aja si Jackie.
Jaki pernah ngomong, jaketnya ada ngambil.
Cuma tuh waktu dia nggak tahu tuh siapa.
Tapi kenapa mesti nyerang?
Lo itu harus bisa menahan emosi anak anak aja.
Kita kan bukan geng motor, bukan geng anak jalanan yang.
Dikit-dikit nyelesain masalah.
Dengan keributan, kekerasan.
Ini kan klub aja.
Lo bilang sama anak-anak aja harus berhati-hati.
Sekarang masalahnya makin gawat sih menurut gue.
tunggu gua bilang
Udah deh, Kal.
Gue pamit ya.
Ada apa-apa kabarin gue.
Mang Diman, Kinarnya ada nggak?
Oh, ada dalam.
ntar saya panggilin dulu ya
Terima kasih, Mang Diman.
Ada yang nunggu tuh di luar, cem-cemen Neng.
Ya siapa deui atuh, siapa lagi atuh?
Kalau bukan si Tristan teh.
Kok Tristan main ke sini gak pakai nelfon atau WA gue dulu ya?
Ya udahlah gue temuin aja.
Siapa tahu ada yang penting.
Tapi sikap gue harus tetap jaim.
Bawel banget sih, godain mulu.
Kamu ngapain ke sini?
Aku pengen nunjuk.
Kasih unjuk kamu ini.
Berkat buku-buku yang kamu pinjemin ke aku.
Sekarang aku udah bisa nyusun bab 1.
Nanti aku serahin ke dosen.
Kalau nggak ada yang direvisi.
Aku lanjut deh ke bab 2.
Makasih ya buku-bukunya ya.
Aku sih berharapnya.
Kamu bisa terus bantuin aku sampai aku lulus ya.
Kamu ke sini cuma pengen ngomong itu doang kan?
Udah kan ngasih taunya?
Kayaknya Tristan benar-benar udah berubah.
Kok sikapnya Kinar kayak gini sih ke gue?
Kan gue pengennya ngobrol-ngobrol sama dia datang ke sini.
Yaudah deh kalau gitu aku langsung balik ya.
maaf kok aku nganggu kamu
Gue sebenernya pengen banget masih ngobrol sama lo, Tristan.
Gue itu harus tetap jaim depan lo.
Biar gue harus yakin dulu.
Lo bener-bener yakin gak sama
Gue.
Sampai kapan sih?
Ganggu waktunya Babe sebentar.
Soalnya saya pengen ngomong berdua sama Babe.
Lu kayak orang lain aja.
Pakai ngeganggu segala.
Gini loh, Be.
Pas Boy lagi nemenin Reva.
Ternyata anak-anak aja.
Nyamperin ke basecampnya Black Cobra.
Dan mereka ke sana.
Dan sekaligus ambil.
Jaki pernah ngomong.
Jaketnya udah ngambil.
Cuma tuh waktu dia nggak tahu tuh siapa.
Kenapa mesti nyerang ke
Tempatnya Black Cobra.
Apa nggak ada jalan lain?
Babe yakin ada jalan yang lebih bagus kok.
Ya mungkin be.
Mungkin mereka udah kesel banget kali ya.
Oke, ada keuntungannya juga sih.
Mereka ke sana, Be.
Mereka berhasil bersihin nama klub aja.
Dan mereka udah bawa Rio.
Ke kampung yang waktu itu.
Dan sekarang klub aja itu.
Udah damai sama orang kampung itu, Be.
Ya alhamdulillah kalau begitu.
Cuman yang Babe gak paham ya itu tadi.
Kenapa harus nyerang gitu loh?
Kan bisa jalan lain.
Ya, tapi kan.
Emang kita juga nggak ada di lokasi situ kan?
Kita juga nggak bisa nyalahin anak-anak aja semuanya gitu loh.
Iya sih, Be.
Saya khawatir banget sekarang, Be.
Apalagi sekarang kan saya harus masuk karantina, Be.
Buat latihan MMA se Asia.
Babe doain ya.
Pasti Babe doain.
Boy itu khawatir banget be.
Kalau misalnya Boy udah masuk karantina.
Kalau menurut Babe nih.
Lu konsentrasi aja di karantina sana.
Lo percaya sama gue, Be?
Biar Babe yang awasin dia.
Jadi pikiran lu gak ke mana-mana.
Udah be.
Di karantina pasti ada ngelatih dong.
Ada lah, Be.
Ya, pelatihnya sih ada 4 orang, Be.
Dan mereka tuh disiplin banget deh.
Beda lah kayak Babe lah kan, Babe orangnya nyantai gitu.
Kalau mereka tuh nggak bisa kayak gitu, Be.
Metodenya beda-beda.
Gak semua sama.
Dia ketat disiplin.
Tapi kan tujuannya sama.
Iya sih, Bi ya.
Lu udah sholat belum?
Ini rencana mau sholat sih, Be.
Yaudah, kita bareng aja yuk.
Babe sholat dulu ya, si Boy ya.
Neng Manis teh betah tidak di sini sebenarnya?
Ya, kesian atuh sama kamu, sayang.
Tempatnya sempit begini.
Tidak megah gitu.
Asa sarengsek gitu.
Aduh, saya teh merasa gimana ya.
Merasa nggak enak belum bisa memberikan kamu rumah yang layak.
Ya saya kan selama di Bandung teh terus mikir.
Bagaimana ini teh dengan kebahagiaan yang manis sama anak-anak saya.
Apakah kita semua pindah aja ke Bandung gitu?
Karena rumah di sana lebih besar, lebih lega, lebih nyaman, lebih tiis.
Jadi serba kepikiran lah di sana mah.
Bagaimana kalau kita pindah ke sana aja?
Karena anak anak bisa kuliah di sana.
Nggak mau ah pindah ke Bandung.
Anak-anak kan udah daftar kuliah di sini.
Lagian buat apa rumah besar?
Saya nggak perlu rumah besar.
Tinggal di rumah yang sempit kayak gini aja saya udah bahagia.
Buat apa rumah yang besar, rumah yang lapang?
Tapi kalau hatinya sempit.
Aduh, si manis teh bener-bener.
Tuh aku makin I love you.
Tuh kalau begitu caranya.
Ya, ya sudahlah kalau emang begitu mah.
Sok kalau emang pengennya Neng Manis mau pulang ke rumah Neng Manis sendiri.
Tapi asal udah tidak diganggu sama si kartu perdana itu lagi kan?
Ya udah coba nanti kita rembukin sama anak-anak ya.
Sekarang Akang Abah istirahat dulu.
Saya mau ketemu Raya Amung.
Mondi di depannya.
Udah tidur capek kan?